Kementerian Hukum dan HAM Republik Indonesia mengeluarkan surat keputusan penghentian sementara visa bebas kunjungan bagi 159 negara ke Indonesia.
Gubernur Bali menyebut kebijakan ini tidak mempengaruhi kunjungan wisatawan asing ke Pulau Bali.
Penghentian visa bebas kunjungan berdasarkan surat keputusan Menteri Hukum dan HAM RI tertanggal 7 Juni lalu dan berlaku untuk 159 negara.
Di antaranya Afrika Selatan, Amerika Serikat, Saudi Arabia, Australia, hingga India dan Inggris.
Walau ada penghentian sementara bebas visa bagi ratusan negara, Gubernur Bali Wayan Koster menyebut kebijakan ini tidak mempengaruhi jumlah kunjungan warga negara asing di Bali.
Sebab wisatawan yang datang beralih menggunakan visa on arrival atau visa kunjungan lainnya.
Data dari Imigrasi Bali, kunjungan wisatawan ke mancanegara ke Bali periode Januari tahun ini hingga Kamis
Juni tercatat 2 juta wisatawan.
Kedatangan wisatawan mancanegara melalui Bandara I Gusti Ngurah Rai pun meningkat dengan rata-rata 15.000 orang per hari.
Sedangkan jumlah negara yang diberlakukan visa on arrival ke Bali ada 92 negara.
Sekarang visa on arrival, ya untuk 8, kalau itu udah nggak berlaku lagi. Sekarang yang berlaku visa on arrival. 92 negara. 92 negara. Tidak berdampak kepada kunjungan, Pak, dengan Oke, Enggak. Apa? Enggak, malah naik.